Sejumlah wanita bercadar menggelar aksi peluk di sekitar Masjid Raya Bandung Minggu pagi.
Aksi ini dilakukan untuk mengikis stigma negatif yang sering mengidentikan cadar dengan terorisme.
Sejumlah muslimah bercadar dari berbagai komunitas di Kota Bandung menggelar aksi peluk di pelataran Masjid Raya Bandung Minggu pagi.
Aksi ini digelar untuk mematahkan anggapan bahwa cadar identik dengan teroris.
Salah satu peserta aksi, Umah Zahin mengaku, anggapan bahwa cadar identik dengan ekstremis semakin menguat pasca kejadian bom bunuh diri di Surabaya.
Tak jarang, para wanita bercadar ini mendapat perlakuan kurang menyenangkan dari lingkungan sekitar.
Seperti tadi pagi, teman kami ada yang dilempar pakai batu di sini posisinya, dilempar pakai batu, dikatain teroris.
Lalu beberapa teman kami juga di mall diikutin sama satpam.
Karena takut bawa bom katanya, lalu pemeriksaannya lebih ketat dari seperti biasanya. Seperti.
Umah mengatakan dirinya bersama komunitasnya turut mengutuk keras aksi teroris yang sampai melibatkan anak kecil.
Menurutnya, hal tersebut tidak sesuai dengan ajaran agama Islam yang menjunjung tinggi perdamaian.
Kami cuma pengen udahlah stop untuk membunuh orang gitu, membunuh orang.
Kenapa harus orang-orang yang nggak berdosa?
Akhirnya terkena dampaknya.
Aksi peluk muslimah bercadar ini mendapat reaksi positif dari para warga yang melintas di lokasi.
Sebenarnya sih nggak usah takut ya sama yang bercadar, soalnya kan kita sama-sama umat muslim juga.
Jadi apa namanya, nggak usah terlalu takut karena apa namanya, yang bercadar tuh yang negatif-negatif kayak gitu kan biasanya.
Nah, kalau untuk sekarang itu nggak usah takut.
Sih terharu ya.
Kalau lihat orang-orang bercadar itu, Bu.
Jadi mandangnya gimana gitu masyarakat.
Kalau kita mah enggak.
Nggak mandang buruk. Nggak mandang buruk gitu.
Warga berharap aksi teror tidak terulang kembali karena dampaknya sangat terasa di seluruh lapisan masyarakat.
Putri Teteh, semangat.
Aksi terorisme tidak seharusnya diidentikan dengan suatu identitas agama apa pun.
Karena sesungguhnya tidak ada satu agama pun yang mendukung terjadinya aksi teror.